Hari ini kami akan menyampaikan tentang update data yang kita kerjakan.
Kita menyadari bahwa setiap hari Minggu begitu banyak laboratorium yang tidak operasional.
Menurut catatan kami ada 61 laboratorium di rumah sakit di luar jejaring laboratorium Kementerian Kesehatan yang libur.
Sehingga spesimen yang bisa kita periksa sebanyak 14.027 spesimen.
Total yang kita selesaikan sampai dengan hari ini akumulatif adalah 1.235.545 spesimen.
Dari jumlah ini kita dapatkan konfirmasi kasus COVID-19 sebanyak 1.693 orang, sehingga total menjadi 80.
Distribusi kasus yang kita dapatkan adalah DKI Jakarta hari ini melaporkan 361 kasus baru dan 154 sembuh.
Jawa Tengah 354 kasus baru dan 300 sembuh.
Jawa Timur 237 kasus baru dan 375 sembuh.
Kasus baru dan 278 sembuh.
Gorontalo melaporkan 105 kasus baru dan tidak ada laporan sembuh.
Sulawesi Utara 64 kasus baru dan 39 sembuh.
Jawa Barat 60 kasus baru dan 93 sembuh.
Ada 16 provinsi yang hari ini melaporkan.
Penambahan kasus di bawah 10 dan ada 7 provinsi yang tidak ada penambahan kasus sama sekali.
Di antaranya adalah Bengkulu, Jambi, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kepulauan Riau, Sulawesi Tengah, dan Lampung.
Total sembuh hari ini 1.578 orang.
Sehingga total keseluruhan 46.977 orang.
Dilaporkan 98 orang meninggal sehingga total menjadi 4.239 orang.
Kasus suspek yang masih kita pantau saat ini sebanyak 36.380 orang.
Kabupaten kota terdampak empat.
Kabupaten kota di 34 provinsi.
Saudara-saudara, gambaran penambahan kasus ini adalah gambaran dari aktivitas produktif yang semakin tinggi.
Namun tidak mematuhi protokol kesehatan.
Menjaga jarak, menggunakan masker dengan baik dan benar.
Oleh karena itu sekali lagi,
Tempat bekerja, kantor atau industri atau pabrik.
Kami mohon untuk betul-betul bisa menciptakan suasana kerja yang aman dari COVID-19.
Oleh karena itu, bagaimanapun juga protokol ini adalah satu-satunya pegangan kita.
Untuk kita patuhi.
Agar kita bisa aman dari kemungkinan penularan COVID-19.
Ingat, apabila kita terinfeksi di tempat kerja,
Akan menjadi sangat berisiko untuk keluarga yang ada di rumah.
Untuk anak-anak kita.
Untuk orang tua kita.
Untuk saudara saudara kita yang memiliki penyakit komorbid.
Saudara-saudara, mari patuhi ini dengan komitmen yang
Kuat, tidak terhenti, terus menerus.
Kita pasti bisa menangani ini.
Terima kasih, selamat sore.